Pantai Santolo di Kecamatan Cikelet, Kabupaten Garut ini.
Dulunya terkenal sebagai perkampungan nelayan.
Hingga saat ini, pantai ini tak terjamah oleh wisatawan domestik.
Padahal masyarakat sekitar berharap.
Pantai ini bisa menjadi objek wisata yang ramai.
Pantai Santolo sebenarnya mempunyai pesona yang memikat.
Pecahan ombak dan pasir putih membentang di sepanjang bibir pantai.
Ada pula batu karang yang indah seperti yang ada di pantai Tanah Lot, Bali.
Pemandangan ini bisa memanjakan mata dan kamera para wisatawan.
Keunikan lainnya adalah pertemuan arus sungai dan laut.
Arus air mengalir ke arah hilir Sungai Cilaut Eureun.
Bahkan, saat surut, batuan karang bisa dipijak hingga ke tengah lautan.
Objek wisata selalu menjadi
Faktor ekonomi yang menarik bagi penduduk sekitar maupun pemerintahan setempat.
Namun untuk mencapai itu tetap saja perlu upaya-upaya khusus atau pengembangan.
Bagi sebuah objek wisata seperti ini.
Pantai Santolo hingga saat ini masih sepi dari pengunjung.
Santolo sih kalau menurut saya asik lah.
Nggak beda jauh sama pantai-pantai yang lain gitu.
Kebetulan soalnya katanya airnya juga lagi pasang.
Kalau dibandingkan pantai lain sih.
Emang di sini kayaknya kurang, belum terkelola dengan baik gitu.
Banyak sih perubahannya, soalnya kan waktu dulu nggak kayak gini juga.
Maksudnya Lebih bagus, tapi kesehatan sama kebersihannya masih min. Lebih bagus ya?
Pengunjung juga bisa melihat keindahan matahari terbenam di Pantai Santolo.
Pantai ini berjarak hanya 80 km dari pusat kota Garut.
Artabi Maditya, Garut.